Sorotan publik atas wacana majunya putra bungsu Jokowi di Pilkada Jakarta.
Wakil Presiden Ma'ruf Amin sempat melempar candaan kalau bisa memilih ingin jadi anak presiden.
Hal ini disampaikan Ma'ruf Amin saat membuka Ijtima Ulama Komisi Fatwa MUI di Sungai.
Liat, Kabupaten Bangka Belitung kemarin.
Menurut Ma'ruf Amin, dirinya lama berkecimpung di Komisi Fatwa.
Hingga akhirnya menduduki jabatan wakil presiden.
Ia berharap ada yang mengikuti jejaknya.
Meski demikian, Ma'ruf Amin menyatakan sudah takdirnya manusia tak bisa memilih lahir dengan status tertentu.
Wapres mencontohkan orang tak bisa memilih mau lahir di mana atau ingin orang tuanya siapa.
Kata Ma'ruf Amin, kalau saja bisa memilih, ia ingin jadi anak presiden.
Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir.
Pak Gubernur, walaupun sekarang jadi Gubernur Bangka Belitung, lahirnya di Aceh, nggak bisa.
Saya milihnya lahir di Bangka, nggak bisa.
Nggak ada orang bisa milih saya mau lahir di mana.
Orang tidak bisa milih siapa bapaknya, siapa ibunya.
Saya pengen jadi anak presiden.
Bisa.